Saya teh mau nanya sama Centin.
Pasar terdekat dari sini teh di mana ya?
Gak ada yang deket atuh, Ce.
Kalau ada yang deket, tukang sayur teh gak bakal keliling.
Dulu sih ada pasar Ciraos.
Tapi udah lama tutup.
Yang paling deket cuma di Cibatu.
Atau mesti naik motor dong kalau gitu.
Ini aneh, Dang.
Semua RT harus kerja bakti di RT 7.
Kan kita semua juga tahu.
RT 7 tidak ada selokannya.
Kalau misalnya kita mau kerja bakti.
Ya harusnya RT 5 dulu.
Yang di RT 01 ya kerja baktinya di RT.
Nggak mau di.
07. Nih, lihat aja undangannya, baca.
Enaknya jadi ketua RT.
Saya emang gak pernah ngeledek.
Atuh Kang Dadang.
RT-nya Entin kan?
Kebangetan tuh si Kemet.
Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet tuh kebangetan.
Sengaja dia bikin begitu.
Ya itu makanya kenapa RT 1 tetap kerja bakti di RT 1.
Karena Aceng ada di RT 1.
Dede cantik pengen punya anak berapa?
Belum juga nikah.
Udah mikirin anak.
Asobri teh pengen banget.
Di rumah kita ada suara tangisan anak bayi.
Nanti kita ngejagainnya gantian.
Kalau dede cantik capek.
Insya Allah dikabulkan sama Allah.
Nanti kita akan beli rumah.
Tapi nggak usah yang besar-besar.
Yang penting di dalamnya penuh kasih sayang.
Jangan jauh-jauh dari emak ya.
Aman, tidak ada.
pasang di rumah tutik
Apaan sih, Doi?
Kalau Kang Dadang serius.
Saya juga harus serius.
Dari RT 02.
Ke RT 08.
Paham atuh Kang Dadang. Ini nggak benar, Kang Dadang.
Gak bener.
Dokter Clara kan perempuan. Masa Dokter Clara disuruh kerja bakti?
Pak Ustadz mengangkat saya jadi ketua bidang rohani.
Saya dianggap ada di Ciraos ini.
Pak Saum diangkat jadi penasehat kan?
saya terima kasih
Kenapa ditolak?
Anak sendiri saja saya tidak bisa menasehati.
Bagaimana mungkin saya menasihati banyak orang?

Saya saja.
PKK. Iya, PKK.
Kakak. Aku.
Nanti teh kalau misalnya Aceh mau jemput Edward gimana ya, Mak?
Dia mau beli buku dulu.
Eh, Ceng, Ceng.
Kalau misalnya kamu mau dikasih jabatan apa pun sama Kemet.
Pokoknya nggak boleh.
Tapi kenapa dulu, Mak?
Sebagai warga yang baik kan kita harus terlibat aktif.
Nggak usah banyak ngomong.
Kalau kamu diangkat jadi apa pun juga sama Kemet ya.
Kamu bakalan sering hilang cari cewek.
Mak capek nyariin kamu, Ceng.
Nanti kalau udah kelar ngejemur.
Kamu boleh ke rumah Akum.
Tapi nggak boleh ke warung Tin.
Aceng udah selesai kok ngejemurnya, Mak.
Ya udah taruh sana.
Waalaikumsalam, Ceu Engkom.
saya teh mau nangis deh ya
Sama Centin.
Pasar terdekat dari sini teh di mana ya?
Gak ada yang deket atuh, Ce.
Kalau ada yang deket, tukang sayur teh gak bakal keliling.
Dulu sih ada pasar Ciraos.
Tapi udah lama tutup.
Yang paling deket cuma di Cibatu.
Atau mesti naik motor dong kalau gitu.
Iya, Ce.